Menantikan kesempatan ini, Julie. Kamu tahu nggak? Butik kamu ini menyewa EO tempat aku kerja.
Kerja untuk mengatur promosi kamu malam ini. Mudah-mudahan aku
milo kenapa bukannya kalian udah deket
Ya, kru-kru kayak kita ini cuma bisa menghayal untuk bisa check in bareng si Juli.
Yang terkenal ini. Seksi, men. Lu tuh mulut lu sekolahin nggak sih? Kalau ngomong tuh pakai otak dong. Sekali lagi lu menghina Julie, hajar. Emang si Juli siapa lu? Kayak mantan pacar lu aja. Udah gila kali lu ya?
hati milo itu hanya buat si periksi alan itu
pokoknya b itu bener bener nyebelin ya

Perusahaan ini. Di, kamu yang sabar ya. Ya, namanya juga bisnis, Di. Kadang di atas ya kadang
Di bawah. Iya. Tapi semua ini tuh terjadi bukan karena aku yang nggak becus. Iya, Di, aku tahu. Gara-gara perusahaannya si Juli kan, makanya ngancurin bisnis kamu. Iya. Kamu bisa bantu.

Stres. Keadaan mama papa gimana, Al? Mereka baik-baik aja kok, Di. Udahlah, kamu nggak usah mikirin mereka.
Mereka, mama dan papa kamu sehat kok.
Berdua tahu ya, hati Milo itu hanya buat si kulit sialan itu. OKB itu benar-benar nyebelin ya. Gila, dia bikin aku hampir
eh lu tuh masih aja ya matre
Aku juga aku udah ngejalanin rencana aku sendiri. Oke. Thank you, Al. Kenapa lagi sih? Dik, gimana proyek kita ini? Hmm? Eh, bayaran gua aja belum lo transfer. Eh, lu tuh masih aja ya matre? Hah? Udah, gue pasti bayar lu, lu gak usah khawatir.
Lu kan janjinya kemarin mau transfer.
Lu jangan bohong aja deh.
Dik, gue tuh kemarin sibuk, udah deh ya, nggak usah bawel.
Udah gimana sekarang proyeknya Juli nih?
Saat dia motong pita di butik.
Itu.
Jangan sampai rencana ini gagal, kalau enggak.
Persiapan gue udah sangat matang.
Tinggal sentuhan terakhir aja.
Yang terpenting sekarang,
Lu transfer bayaran gue.
Udah pokoknya jangan sampai gagal, ngerti?
Gue bener-bener gak nyangka.
Udah mas, udah oke.
Kok.
Kalau gitu tolong lanjutin di sebelah sana ya.
Di atas juga tolong bawa tangganya sekalian.
soalnya tinggi tempatnya
2 tahun, Juli.
Dan rasa kangen itu masih tetap sama.
Masih tetap sama.
Ya, gimana persiapan launching malam ini?
Oke, tolong kamu cek semuanya ya.
Saya ingin semuanya sempurna.

Sampai jumpa.
baik terima kasih deh arti

Sampai jumpa.